Di usianya yang sudah lebih dari 70 tahun, kebugaran dan kekuatan tubuh dari Sugianto Saputra
Atau yang akrab dipanggil Opa Gogi ini bisa dibilang luar biasa.
Tapi kebugaran dari Opa Gogi tentu tidak diraih dalam semalam.
Kakek dari tiga orang cucu ini mulai berlatih angkat beban di gym sejak 8 tahun yang lalu.
Atau saat Opa Gogi berusia 62 tahun.
Sebelumnya, Opa Gogi juga kerap berolahraga bulu tangkis dan berenang. Kebetulan saya nggak konsultasi ke dokter dulu, nggak.
Umur segitu latihannya beban seperti itu. Nah itu saya dobrak lah pemikiran seperti itu gitu. Saya buktikan gitu lah. Oh, bisa ya? Bisa, ternyata bisa. Untuk orang yang usianya jauh lebih muda,
Kekuatan dan kebugaran Opa Gogi juga sulit.
Untuk ditandingi, termasuk bagi saya yang diberikan tantangan untuk melakukan push up bersama Opa Gogi. Jadi challenge-nya gimana nih? Banyak-banyakan ya? Iya, banyak-banyakan, tapi temponya dari hitungan aku. Oke. 5. Ya, nyerah, nyerah, nyerah, nyerah. 30. Aduh. 4, 9. Oke. Opa Gogi? Gokil. Keren, keren Opa. Kebugaran dan kekuatan fisik yang dimiliki Opa Gogi.

Fisik yang bugar dan fit juga dimiliki oleh Henry Pardede. Pria berusia 50 tahun yang 3 kali lolos Boston Marathon Qualifier ini memulai berolahraga dan menerapkan gaya hidup sehat setelah masuk di usia ke-41 tahun. Saat itu, Henry mengalami kelebihan berat badan dan merasakan kesulitan bernafas saat menaiki tangga di rumahnya.
Mengubah hidupnya secara drastis. Berawal dari berlatih secara otodidak, Hendry kemudian mengikuti beragam seminar dan belajar ke orang yang memiliki pengetahuan soal pola latihan.
Juga sama. Dulu saya asal.
Lari gitu loh ya. Tapi.
Ternyata lari itu harus ada.
Tekniknya. Nah, menjadi
Pelari juga harus membangun.
Latihan yang terstruktur.
Pola latihannya seperti apa.
Nah, itu sih sebetulnya.
Henry pun sekarang fokus.
Dan mendedikasikan diri untuk menyebarkan.
Gaya hidup sehat dengan mengisi seminar.
Hingga memberikan private training pada puluhan.
Anak asuhnya. Opa Gogi dan
Henry Pardede membuktikan bahwa tidak
Ada kata terlambat untuk berolahraga.
Tapi khusus bagi Anda yang usianya
Sudah tidak muda lagi dan tidak pernah.
Berolahraga sebelumnya, tentu.
Ada hal yang harus diperhatikan.
Tentu saja pertama yang harus kita tahu.
Adalah kita cek kesehatan kita dulu.
Karena saya udah nggak muda lagi.
Apakah dalam tubuh saya ini
Ada penyakit-penyakit yang saya tidak ketahui.
Apakah saya ada larangan?
Untuk berolahraga karena.
Penyakit-penyakit atau kondisi yang ada.
Dalam tubuh saya itu. Yang kedua,
Saya harus memulainya dari yang ringan.
Terlebih dahulu saya harus mulainya.
Dengan durasi yang pendek terlebih dahulu.
Dan step by step kita tingkatkan.
Yang jelas tidak ada cara instan untuk mencapai.
Kondisi tubuh yang fit dan bugar.
Selain berlatih dengan benar dan terstruktur,
Mengubah gaya hidup menjadi lebih sehat.
Dengan memperhatikan pola makan dan istirahat.
Juga harus ikut dilakukan. Dan satu lagi.
Kemampuan dan kondisi tubuh.
Tiap individu berbeda-beda. Jadi,
Kenali kondisi tubuh kita dan
Sesuaikan porsi latihan dengan kemampuan.